Tenang, tenang anak-anak, nggak ada namanya manusia harimau di sini. Tenang, tenang, tenang. Aduh. Stop, stop, stop, stop. Mochi, mochi, mochi.
Ada apa? Ada apa? Kata papaku, di sekolah ini ada manusia harimau, Bu.
Kalian itu di sini untuk bersekolah.
Jangan ikutan percaya sama yang namanya manusia harimau.
Hei, Pak Rizky.
Aduh, Pak Rizky.
Semakin hari semakin caem.
Saya ke sini itu.
Mau bawa bekal untuk Pak Rizky.
Yang masak sendiri.
Terima kasih, Bu, sebelumnya.
Nih ya, pegang ya.
Langsung aja dimakan, Pak.
Seperti biasa Messi itu juga datang ke sini.
Sekalian ngasih bekal buat Zara.
ya kan pak rizky
Ya kan, Zara?
Mami bawain bekal Zara.
Bisa aja ini dia bercandanya lho Pak Rizky ya.
Orang setiap hari kok ngasih makanan.
Emang Zara nih kebanyakan nonton telenovela, Pak Rizky.
Mami akan datang ke sekolah.
Untuk bawa bekal buat Pak Rizky.
Buat Zara.
Mami gak usah ngasih makanan untuk I, oke?
Jangan sampai.
Bagusnya.
kamu mau tembak
Aduh, mana?
Tadi perasaan gue nih ya.
Dia lewat arah sini nih.
Sana.
berarti dia nya kesana
Papa juga ngapain di sini?
Aku tuh tadi.
Ngikutin manusia harimau.
Ternyata manusia harimaunya itu berkeliaran.
Di sekolahan kamu loh.
Mau kabur aja.
Aduh, kenapa dikasih tahu sih?
Aduh, gawat. Nanti kalau dia sampai bilang sama temen-temennya.
Yaudah, kita cari lagi, mungkin dia ke sana.
Kayaknya sih ke sini deh.
Gak mungkin kalau ke sana.
Pasti ke sana, jalanannya aja ke sana.
Aduh, aku bingung.
Ada yang teriak-teriak.
Yuk kita ke sana cepetan.
Waduh, waduh.
tolong wajah manusia
tenang tenang anak anak gak ada namanya manusia hari mau disini
Tenang, tenang, tenang.
Harimau.
Kata papaku, di sekolah ini ada manusia harimau, Bu.
Aduh, aku takut.
Enggak ada. Astagfirullah.
Biar tak tangkap.
Oh, jadi gara-gara Bang Dak Dikdor, anak-anak jadi pada ketakutan.
Gara-gara kalian itu nyebar isu ada manusia harimau di sekolah.
Jadi Bang Dak ini pendengarannya agak kurang, Bu.
Sebenarnya ada apa sih, Bu?
Eh, Semprul, yang budek itu lo, bukannya gue.
Enggak, Bu, aku tuh enggak budek.
Sekarang kalian harus tanggung jawab.
Iya, Bu. Aduh, gimana dong?
Aku bingung, aku lelah.
Aku capek. Podo karo aku capek.
Bu, tungguin, Bu.
Bos, cepetan. Ya udah yuk.
Rafa, kenapa sih?
Dari tadi kamu kok ngirit-ngirit gitu?
Ya udah sana.
Tapi Rafa takut sendirian di kamar mandi.
Hah? Emangnya ada apa di kamar mandi?
Rafa takut sama manusia harimau.
Nanti ada manusia harimau lagi kayak kemarin.
Kak April temenin Rafa ya.
Gak salah kamu.
Masa aku disuruh masuk ke toilet cowok sih?
Lagian kamu tuh cowok, Rafa.
Harus berani dong.
Tapi Rafa takut, Kak April.
April temenin di depan aja.
Oh, yaudah deh, yuk.
ngerti deh siapa siapa
Rafa.
Tapi Bapak lagi cari anak-anak yang lain untuk berkumpul.
Karena banyak orang yang melihat manusia harimau.
Anak-anakku sekalian semua, pada hari ini kalian Bapak izinkan pulang lebih awal.
Ibu, Bapak, mari kita bicarakan masalah ini di dalam. Anak-anak, Bapak tinggal dulu ya. Kalau kalian
Pulang kalian harus hati-hati. Kok kali nggak ada sih? Mana ya? Iya.